Informasi selanjutnya, tim Paracycling Indonesia secara total berhasil menyabet 9 medali pada gelaran Asian Track Championships 2019 di Jakarta International Velodrome, Rawamangun, Jakarta Timur.
Hasil ini menjadi modal awal tim paracycling menuju Paralimpik Tokyo 2020.
Hari keempat Asian Track Championships 2019 menjadi hari terakhir perlombaan kategori para cycling.
Satu perak kembali dihasilkan pasangan Sri Sugianti Nimal Makfiro dari nomor time trial 1 km B Putri.
Sugianti Mafiro mencatat waktu 1 menit 17,718 detik.
Hanya selisih 1 detik dari pasangan Malaysia Nur Azlia Syafinas Nurul Syuhada, peraih emas di nomor ini.
Medali perak juga berhasil diraih Martin Losu yang turun di nomor time trial 1 km kategori C4 dan C5 putra.
Martin mengemas catatan waktu 1 menit 12,089 detik.
Hanya kalah dari atlet Malaysia, Zuhairi Tarmizi yang berhasil merebut emas.
Sedangkan perunggu kembali diraih perwakilan Indonesia, Shufan Sauri.
Hasil ini menggenapi raihan perak yang sebelumnya juga diraih Muhammad Fadli Imamuddin dari nomor tim sprint.
Total sepanjang Asian Track Championships 2019, kontingen paracycling Indonesia mengemas 1 emas, 4 perak, dan 4 perunggu.
Sebenarnya kita targetnya tidak berapa medalinya, tapi kita pengen mencari poin untuk anak-anak aja, meraih poin itu supaya kita kumpulin nanti menuju Paralimpik itu. Evaluasi dari sini saya bisa mendapatkan satu evaluasi.
Kalau kita tidak latihan, turun. Saya meningkatkan dari performa anak-anak di Asian Para Games kemarin. Ini setelah 2 bulan off, mengembalikannya aja sulit sekali. Walaupun ini tadi ada 1-2 yang progres, tapi menurun juga. Kayak Martin kemarin the bestnya 1000 itu adalah 1 menit 11, ini tadi 1 menit 12 juga. Saori juga ada.
Kalau Sauri ada progres untuk di nomor 1000-nya ini tadi, kemarin di 1.17, 1 menit 17, ini bisa 1.13.
Saya bersyukur dengan raihan kali ini, terlebih dari hasil yang improve yang saya alami pada saat sekarang dari ASEAN Para Games kemarin.
Dari waktunya, dari lap time-nya saya bisa improve 5 detik.
Dan yang paling penting adalah buat saya ini membuka jalan makin meyakinkan lagi untuk Road to Paralympic Tokyo 2020.
Selanjutnya, tim paracycling Indonesia akan kembali berlatih ke pemusatan latihan di Solo untuk persiapan kejuaraan dunia April nanti di Belanda.
Yang menjadi salah satu tambang poin Paralimpik Tokyo 2020.